Untuk mengetahui perkembangan terkini terkait kecelakaan bus di kawasan Guci, Tegal, Jawa Tengah,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Roby Sofwan Amin di sana.
Selamat siang, Roby. Boleh dikabarkan bagaimana update-nya, Roby, mengenai korban tewas dan terluka saat ini?
Ya, perkembangan terbaru tentunya dari lokasi kejadian di kawasan wisata Guci, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Saat ini warga masih banyak yang melihat ya, melihat dari lokasi tergulingnya bus pariwisata ini.
Dan bus ini belum bisa dievakuasi oleh pihak kepolisian tentunya.
Karena kondisi jurang yang cukup dalam dan juga sungai yang sempit.
Serta lokasi kawasan ini yang juga tidak cukup luas.
Sehingga upaya evakuasi kemarin sudah mendatangkan.
Mobil derek tidak berhasil, kemudian sudah mendatangkan tim yang menguasai alat berat.
Dari Pekalongan kemarin sudah survei ke sini juga kelihatannya belum bisa.
Terus hari ini pagi tadi menjelang siang ada tim kontraktor dari wilayah Purwokerto.
Saya juga bertemu, kemudian masih melakukan survei.
Survei untuk melihat ya apakah di lokasi ini bisa digunakan alat berat.
Untuk mengevakuasi bus yang ada di dalam.
Tetapi sekali lagi sampai dengan saat ini masih belum terlihat ya.
Solusi untuk mengevakuasi bus yang ada di dalam jurang.
Perkembangan lain ya terkait dengan kejadian ini, yaitu kondisi kepolisian.
Yang sudah mengamankan sopir dan kernek bus dan juga memeriksa para saksi terkait dengan kejadian ini.
Apa yang menjadi penyebabnya?
Berkaitan dengan hal tersebut, kita hari ini melihat fenomena di media sosial yang menyatakan.
Adanya penumpang bus yang kemudian melepaskan sistem pengereman.
Yang kemudian mengakibatkan bus tersebut meluncur.
Sekali lagi saya tadi pagi langsung sudah mengkonfirmasi kepada pihak kepolisian.
Terkait dengan kondisi itu, Kapolres menyatakan bahwa itu tidak benar.
Saat ini terkait dengan penyebab masih dilakukan proses untuk.
Menggali ya, baik dari saksi, dari keterangan, dari saksi ahli.
Tentunya tidak hanya itu, dicek kondisi armadanya apakah layak atau tidak.
Dan seterusnya ini nanti sampai pada kesimpulan yang menjadi penyebab dari meluncurnya bis ini.
Apa, dan tentunya ini yang nantinya akan menjadi langkah-langkah.
Seperti apa yang akan dilakukan ke depan.
Baik, Roby, berdasarkan pantauan Anda yang berada di kawasan Guci,
Sekarang itu bagaimana kondisi jalan? Apakah memang dia turunannya sangat curam kah?
Ya, kalau melihat itu kondisi di kawasan objek wisata Guci di Kabupaten Tegal ini.
Berada di lereng sebelah utara Gunung Slamet ya. Lereng sebelah utara Gunung Slamet.
Kemudian dari kondisi itu, kondisi medan di tempat ini cukup naik turun.
Akses menuju ke sini sudah naik turun, terus kemudian dari jalan.
Dan juga lokasi di kawasan wisata Guci ini. Lokasi-lokasi parkir berada di punggungan-punggungan.
Itu yang diratakan, kondisinya juga miring begitu, dan tepat lokasi bus yang kemarin meluncur.
Dan akhirnya masuk ke dalam sungai, ini berada di tepi jurang, tepi sungai.
Dan selain itu.
Saat ini kondisi dari wisata di kawasan Guci, terutama untuk akses jalan.
Dari pintu masuk, kemudian posko, tiketing, sampai dengan ke lokasi wisata.
Sama sekali tidak terganggu.
Di lokasi ada aktivitas warga yang melihat, ini yang kemudian menjadi sedikit mengganggu.
Tetapi di hari ini Senin tidak cukup padat kunjungan wisata.
Sehingga arus lalu lintas ini relatif normal.
Dan aktivitas kunjungan wisata normal.
Robi, ini ada isu bahwa sebelum terjadinya kecelakaan di mana bus ini masuk ke jurang,
Ada isu bahwa ada salah satu penumpang anak kecil yang memainkan rem tangan. Apakah itu benar?
Nah, itu yang kemudian hari ini saya coba langsung konfirmasi.
Terkait dengan peredaran informasi penumpang bus anak kecil yang kemudian bermain di ruang kemudi.
Yang mengakibatkan sistem.
Handrem ini kemudian terlepas.
Saya langsung mengkonfirmasi kepada pihak kepolisian.
Mengkonfirmasi hal tersebut.
Dan pihak kepolisian dalam hari ini Kapolres Tegal menegaskan bahwa itu tidak benar.
Dan terkait dengan penyebabnya saat ini pihak kepolisian masih terus melakukan pemeriksaan.
Baik terhadap sopir, kernet, kemudian penumpang.
Dan tentunya memeriksa bus yang saat ini masih berada di jurang lokasi tempat kejadian.
Roby, lalu apakah
Status dari supir saat ini?
Dari pihak kepolisian?
Ya, tentunya masih kemarin terakhir saya berkomunikasi dengan pihak Kapolres.
Menyatakan bahwa saat ini sopir dan kernet masih diamankan ya.
Diamankan di Polres Tegal.
Dan tentunya sebelum nantinya akan dilakukan pemeriksaan apa.
Penetapan status apakah ditetapkan tersangka atau.
Tentunya ini harus melalui dari fakta fakta yang ada di lapangan.
Dari mulai kondisi armadanya.
Dari mulai karena masih banyak beredar ya Sarah.
Misalnya kalau kemudian ini memang betul kelalaian dari sopir ataupun kernet.
Maka patut dimungkinkan keduanya bisa saja untuk bertanggung jawab menjadi tersangka akibat kejadian ini.
Tetapi kemudian kalau yang saat ini dibantah oleh pihak kepolisian.
Tentunya ini masih bergulir ya.
Adanya penumpang atau anak kecil yang kemudian berada di ruang kemudi.
Kemudian sampai melepaskan sistem pengereman.
Ya, tentunya ini juga harus digali aspek aspek hukumnya.
Dan seterusnya seperti apa.
Apakah anak tersebut yang masih di bawah umur yang mungkin tidak tahu.
Itu patut bisa dimintai pertanggungjawaban secara hukum.
Nah, tentunya ini masih bergulir.
Atau kemudian dari pihak armada.
Busnya. Kan ini.
Saya melihat dari Kementerian Perhubungan.
Juga dari pihak asuransi.
Ini di lokasi saat ini sudah terlihat.
Tentunya ini juga akan dikaji.
Bagaimana SOP yang dijalankan dalam operasional bus.
Bagaimana SOP dalam pemeliharaan armada bus.
Apakah sudah sesuai dengan ketentuan yang ada.
Nah, ini lebih luas lagi.
Bisa juga pengelola armada.
Kalau memang di situ ada kelalaian dalam pengelolaan.
Bisa jadi ini akan bisa juga lari ke sana.
Bisa juga terkait dengan pengelolaan wisata.
Pengelolaan wisata bagaimana bus-bus besar ditempatkan pada lokasi-lokasi yang tidak rawan.
Kalau saya melihat lokasi yang digunakan untuk parkir bus ini.
Sangat berdekatan dengan jurang tempat lokasi bus ini.
Kemudian meluncur dan kemudian masuk ke dalam jurang.
Yang di sebelah kanan jurang.
Atau perbatasan antara jalan dengan jurang ini.
Sama sekali tidak ada pembatas.
Tidak ada rambu-rambu dari pihak pengelola wisata.
Nah, tentunya ini juga menjadi kajian yang sehingga.
Nantinya penyelesaian dari kejadian ini itu bisa komprehensif.
Bisa juga human error.
Bisa juga pengelola busnya.
Bisa juga kelalaian dari pengemudi.
Atau dari penumpang.
Atau bahkan pengelola.
Kawasan wisata ini juga harus dievaluasi.
Ya baik, memang harus banyak aspek yang dievakuasi.
Tidak hanya dari supir ataupun kernet.
Tetapi juga ini pengelola dari pihak wisatanya ya.
Baik, terima kasih informasinya untuk koresponden CNN Indonesia.
Robi Sofwan Amin yang melaporkan langsung dari Tegal, Jawa Tengah.